Sepintas tidak ada yang beda dengan traktor ini.
Namun jika ditilik lebih dekat lagi, traktor ini bekerja tanpa awak.
Adalah Muhammad Zainul Alim, warga desa Wonosari, Kecamatan Gondangwetan, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Ia mengkreasikan traktor pembajak sawah ini menjadi sebuah drone.
Traktor ini bisa dikendalikan hanya dengan sebuah alat pengontrol jarak jauh atau remote control.
Dengan jarak kendali hingga 1 km, petani bisa lebih mudah dan cepat membajak sawah.
Jika sebelumnya butuh 2 hari untuk membajak setengah hektar sawah,
Kini dengan traktor drone hanya membutuhkan satu hari saja.
Dari sisi biaya, dengan drone traktor hanya butuh Rp150.000.
Sementara dengan traktor manual butuh biaya hingga Rp250.000.
Ini full modifikasi, Pak. Jadi modifikasi sesuai medan.
Mulai dari roda dan segala macam.
Yang paling besar modifikasi bagian mana ini?
Mulai dari ini kita full oprek ya.
Mulai dari rodanya kita tambahi, kita oprek.
Terus pembawa mesinnya biasanya pakai gerobak dari rumah ke sawah.
Ini tidak bisa lintas kecamatan.
Untuk menciptakan traktor pembajak sawah tanpa awak,
Zainul Ali menghabiskan biaya sekitar 50 juta rupiah.
Sebagian biaya dihabiskan untuk memesan serangkaian alat pengendali elektronik.